Aku sebenarnya nggak boleh ngomong soal ini.
Kamu emang gak tahu kalau Mbak Andin hamil?
Pa, kamu tega ninggalin mama.
Sekarang siapa yang akan jagain mama?
Aku yang akan selalu nemenin mama ke mana pun mama pergi.
Kamu jangan bercanda dong.
Mama tahu kamu suka bercanda.
Jangan bercandain mama, nak.
Kamu janji gak akan bikin mama sedih.
Udah dong bercandanya, sayang.

Nak. Udah ya, Bu.
Yuk, Bu.
Tunggu di luar saja.
Anak saya. Mari tunggu mari, mari, mari, mari.
Mari tunggu di luar.
Apa pelakunya sudah tertangkap, Pak?
Siapa orang yang sudah membunuh adik saya?
Tim kami di lapangan sudah melakukan pemeriksaan menyeluruh.
Dan hasilnya menjurus satu nama.
Yaitu Andini Karisma Putri.
Tersangka saat ini sudah diamankan dan ditahan.
Sekarang kamu bunuh dia.
Saya nggak akan memaafkan kamu.
Ma, udah.
Mbak Andin beneran di penjara atau dibebasin?
Kalau mereka tahu gue yang ngelakuin ini semua gimana?
Tadi belum bisa ketemu sama Andin.
Kenapa bisa Roy terbunuh di rumah kamu?
Ya udah, kamu tenang dulu aja.
Papa yakin ini sebuah kesalahan ya.
Pelakunya pasti akan ditangkap.
Kalau bukan Andin pelakunya, terus siapa?
Sementara di rumah itu cuma ada Andin sama Roy kan?
Atau jangan-jangan mama curiga.
Andin sama Roy itu udah berhubungan udah lama.
Andin sama sekali tidak pernah menghubungi Roy.
Bagaimana mungkin juga Roy datang ke rumah kami?
Ini pasti ada alasan yang lain, Ma.
Ini kesempatan gue bikin mereka percaya.
Kalau Mbak Andin seolah masih berhubungan dengan Roy.
Kalau emang mereka masih berhubungan gimana?
Aku kenal betul siapa istri aku.
Aku sebenarnya nggak.
Kamu jangan ngarang.
Mbak Andin sendiri curhat sama aku.
Setahu aku, kamu itu jarang berkomunikasi dengan

Kenapa bisa tiba-tiba sekalian kalian saling curhat?
Tapi dia sendiri yang menceritakan ke aku.
Kalau dia hamil.
Dan dia bilang sama aku untuk merahasiakan.
Itu.
Itu semua karena.
Karena anak yang dikandung Mbak Andin itu anaknya Roy.
Kita jangan berasumsi, ya.
Semua tenang dulu. Sekarang semua istirahat.
Nino, udah kamu istirahat dulu ya.
Kamu tenangin hati kamu, tenangin diri kamu.
Kamu tidur di kamar tamu aja ya.
Aku mau. Udah sayang, kalau.
Kamu lihat video ini. Ini.
Kamu masih 6 bulan, sayang. Tuh.
Kan mah hamil.
6 bulan sekarang mah. Ya berat lah. Yang penting kan anaknya sehat. Ini.